Banjir bandang yang menerjang kota Bandung beberapa waktu lalu disinyalir sebagai akibat dari alih fungsi lahan di kawasan Bandung Utara.
Kawasan Bandung Utara menjadi lahan seksi bagi para investor untuk menawarkan wisata dengan pemandangan alam yang asri.
Pembangunan sarana komersil ini semakin masif beberapa tahun belakangan hingga mengikis lahan hijau di kawasan tersebut.
Organisasi lingkungan Walhi Jawa Barat memperkirakan hingga 2017, sebanyak 1.200 izin mendirikan bangunan komersil telah diberikan.
Di antaranya berada di kawasan administratif Kota Bandung.
Akibatnya, dari 3.500 hektar lahan Kota Bandung yang masuk dalam kawasan KBU, hanya 600 hektar yang masih merupakan daerah resapan air.
Sementara sisanya telah beralih menjadi kawasan komersil.
Kalau kita periksa gitu ya di lapangan.
Ataupun berdasarkan citra Landsat, ya, citra satelit.
Kita memperkirakan bahwa kerusakan KBU menjadi hutan beton itu sudah mencapai 70%.
Artinya sudah tersisa 30% lagi gitu dari total kerusakan.
Padahal kawasan ini memiliki fungsi ekologi sebagai kawasan lindung dan resapan air bagi cekungan Bandung.

Cekungan Bandung berasal dari kawasan ini.
Agar dapat efektif menjalankan fungsinya, luas kawasan konservasi di KBU setidaknya harus mencapai 45%.
Total luas wilayah KBU mencapai 40.000 hektar yang di dalamnya mencakup sebagian wilayah administratif Kabupaten Bandung, Kota Bandung, Cimahi, dan Kabupaten Bandung Barat.
Salah satu pemicu alih fungsi lahan di kawasan ini adalah karena lemahnya pengawasan perizinan pembangunan komersil dan penertiban lahan hortikultura.
Dalam Peraturan Daerah Jawa Barat Nomor 2 Tahun 2016 disebutkan bahwa proses pembangunan di wilayah KBU harus mendapat rekomendasi dari pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Namun pada kenyataannya, pembangunan tetap dilakukan hanya dengan surat izin dari pemerintah kota ataupun kabupaten.
Jelas, karena banyak yang ilegal. Banyak bangunan ilegal di utara itu.
Kalau saya punya kekuasaan, saya akan bongkar itu.
Jelas menyalahi, dan ini biar nanti teman-teman di Pol PP.
Yang melakukan penindakan.
Karena tugas Pol PP salah satunya adalah mengawal Perda.
Jika fungsi kawasan konservasi di Bandung Utara terus tergerus kepentingan bisnis.
Maka cekungan Bandung akan selalu terancam bencana banjir.
Pola pertanian olah tanah gitu ya, olah tanah oleh sayuran yang itu juga menambah gitu ya run off.
Menambah jumlah run off atau air larian yang pada akhirnya nanti ke sungai dan kapasitas sungai terbatas gitu, tidak menampung, pada akhirnya meluap menjadi banjir.
Penyelamatan wilayah KBU perlu upaya yang lebih terintegrasi antar pemerintah kabupaten, kota, dan provinsi.
Utamanya dalam hal pengawasan perizinan dan moratorium izin baru.
penegakan hukum, hingga merevisi rencana tata ruang wilayah di Cekungan Bandung.